Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno setuju dengan program Revolusi Putih yang digagas oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Program ini dianggap baik karena bagus untuk penguatan gizi dan susu.
Dianggap sebagai minuman paling mudah untuk disajikan di pagi hari.
Sandiaga Uno menyatakan program Revolusi Putih atau minum susu yang ditaut dalam akun media sosial Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dia menganggap program ini baik karena dapat memberikan asupan gizi yang cukup bagi anak-anak.
Program Revolusi Putih adalah program memberikan makanan sehat berupa susu, kacang hijau, dan telur rebus gratis bagi pelajar di Jakarta secara gratis.
Saya melihatnya itu sebagai program penguatan gizi bagi generasi muda kita.
Susu adalah salah satu asupan protein, tapi selain susu ada juga ikan.
ada juga kacang
Dan jenis-jenis protein yang lain.
Susu itu bagus karena sangat mudah disajikannya di pagi hari di kalangan anak-anak SD terutama yang membutuhkan asupan protein.
Sehingga mereka bisa memiliki badan yang kuat, sehat, berdaya saing ke depan.